Betul sekali, memang selain adanya tentunya jumlah kendaraan begitu ya yang ada di jalan dan pembangunan infrastruktur juga sepertinya berpengaruh ya.
Betul, dan kita harus memang bersabar ya, karena dalam waktu sekarang hingga beberapa waktu ke depan ini pembangunan infrastruktur untuk terhindar dari macet ini masih terus dilakukan.
Walaupun informasi berikut ini masih menunggu lagi karena pembangunan LRT ini juga akan dihentikan sementara.
Betul sekali, Ferdi, di mana ini Kementerian Perhubungan menghentikan sementara dua pekerjaan proyek infrastruktur kereta cepat Jakarta-Bandung ya.
Dan juga light rail transit rute Jakarta Bogor Depok Bekasi.
Ya, penghentian sementara ini dilakukan karena adanya proyek yang menumpuk dan menyebabkan kemacetan parah di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Ditemui pada Rabu malam, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan dua pekerjaan proyek infrastruktur ditunda sementara hingga Lebaran 2019.
Akibat proyek yang menumpuk di ruas tol Jakarta Cikampek, waktu tempuh dari Jakarta menuju Bandung menjadi 6 hingga 10 jam.
Budi juga menyatakan telah berkoordinasi langsung dengan Direktur Utama Adhi Karya mengenai penghentian proyek tersebut.
Ia menampik tuduhan adanya keterbatasan dana sehingga dua proyek tersebut terpaksa dikorbankan.
Sampai minggu lalu tidak ada satu manajemen yang baik.
Dengan membangun dan di mana membangun itu.
Sehingga terjadilah penumpukan di area kurang dari 5 km.
Di situ ada pekerjaan elevated, di situ ada pekerjaan LRT, dan di situ ada pekerjaan KCIC.
Maka jalur yang kecil itu menjadi sempit.
Dan terjadilah.
Telek di situ.
Nah, saya minta ada suatu manajemen waktu tentang konstruksi dan lokasinya di mana.